Ya, kita punya modal besar sebagai partai.
Pertama, modal kita, soliditas partai menjadi kekuatan kita.
Kedua, kepemimpinan Pak Prabowo menjadi modal utama kita.
Figur beliau dan seterusnya.
Yang ketiga, modal kita adalah jumlah anggota legislatif kita.
Di kabupaten, kota, provinsi, dan DPR RI.
Yang diharapkan mereka teman-teman legislatif yang sekarang duduk.
Bisa maksimal bekerja keras di dapilnya.
Meyakinkan rakyat dan pemilihnya untuk bagaimana.
Meyakinkan kepada masyarakat bahwa Gerindra adalah pilihan terbaiknya.
Prabowo adalah calon presiden terbaiknya.
Itu sebabnya tagline kita nggak berubah.
Prabowo presiden, Gerindra menang.
Prabowo Presiden Indonesia menang.
Jadi kami meyakini insya Allah kalau Pak Prabowo jadi presiden.
Yang menang bukan Gerindra, yang menang Indonesia.
Yang menang bukan Gerindra, tapi yang menang seluruh rakyat Indonesia.
Yang menang bukan Gerindra, tapi yang menang seluruh partai politik yang ada.
Karena kita wakafkan Prabowo untuk Indonesia untuk mempersatukan kita semua.
Bukan hanya untuk memenangkan Gerindra, tapi untuk semuanya.
Supaya persatuan, kesatuan, kegotong royongan, kebersamaan menjadi lebih kuat.
Tidak ada negara yang berhasil mengatasi tantangannya tanpa bersatu.
Tidak ada negara yang berhasil mengatasi masalahnya tanpa kerukunan, kebersamaan.
Itulah modal kita dan kami merasa Pak Prabowo mampu dan dapat menggalang itu semua.
Itu sebabnya kami tidak pernah bosan menawarkan Prabowo Presiden.